Kebakaran melanda gedung tiga lantai kantor Badan Pelayanan Perizinan Terpadu atau BP2T Pemerintah Kota Bekasi.
Di Jalan Juanda, Bekasi Timur, Selasa pagi, sejumlah pegawai negeri sipil berhamburan keluar dari gedung.
Petugas Satuan Polisi Pamong Praja dan Pegawai Negeri Sipil di lingkungan pemerintah Kota Bekasi.
Berjibaku membantu petugas pemadam kebakaran. Sejumlah kaca jendela dipecahkan untuk memudahkan petugas melakukan pemadaman.
Sejumlah pegawai menyatakan kebakaran terjadi saat aktivitas pelayanan sedang berjalan.
Kepulan asap tebal muncul dari ruang berkas di lantai dasar, kemudian disusul kobaran api.
Api dengan cepat merambat ke lantai 3 dan membakar seluruh ruangan kantor.
Sedikitnya 6 regu pemadam kebakaran dikerahkan untuk menaklukkan api.
Diduga kebakaran terjadi akibat hubungan pendek arus listrik di ruang arsip.
Akibat kebakaran, ribuan berkas di ruang arsip hangus.
Tidak ada korban jiwa ataupun yang terluka dalam peristiwa ini.
Itu awalnya api timbul itu dari mana? Saya belum bisa.
Belum bisa kasih tahu kalau itu nanti biar nanti yang berwenang aja yang akan melakukan.
Dari lantai dasar atau lantai 2 atau lantai 3?
Saya juga belum tahu, karena waktu itu saya lantai paling atas.
Tiba-tiba ada kepulan asap.
Tiba-tiba ada asap yang turun.